Kepanikan warga Tanah Merah Koja, Jakarta Utara sebelum terjadinya kebocoran pipa BBM di depo.
Pertamina Plumpang, Jakarta Utara pada Jumat malam pekan lalu terekam CCTV. Warga berhamburan keluar.
Dari rumah sambil menutup hidung. Terus ada suara seperti kompor begitu. Nah, terus ada suara gaduh saya.
Dengar pada saat itu kok napas kayaknya bagaimana ini, kok nggak enak, tenggorokan seperti banyak pasir.
Gitu kan. Jadi saya batalin tuh sholat. Saya lihat ternyata ada seperti kabut-kabut gitu.
Nah itu napas.
Itu langsung saya mual-mual, saya batal sholat, saya mual-mual, saya turun.
Ayo, ayo keluar, keluar, keluar. Anak keluarga saya suruh keluar. Kebakaran ya, Pak? Sebelum kebakaran itu masih belum ada api lah. Setelah saya udah jauh baru ada suara. Meledak.
Ledakan gitu. 4 hari pasca kebakaran yang terjadi di Plumpang atau dekat Depo Pertamina, sejumlah
Warga mulai mendatangi rumah mereka untuk melihat bagaimana kondisi.
Atau rumah mereka saat ini. Dan saat ini saya sudah bersama dengan Pak Subagio. Ini
Merupakan pertama kalinya Pak ya, Pak Subagio ya ke sini ya. Ini belum ada pembicaraan dari Pertamina untuk
menghubungi bapak untuk ganti rugi itu gimana
Kalau nggak salah sih belum ada. Belum ada sama sekali. Pendataan juga belum ada. Seperti ini Pak, kita lihat kondisi rumah ya, misalnya.
Tembok-tembok juga udah ngeri, Pak, ya, udah retak-retak ini. Dan kami dengar cerita bahwa istri Bapak juga
Menjadi korban ya, korban meninggal, Pak ya. Kami turut berduka cita. Ya.
Ini tuh lokasi itu. Di mana, Pak? Di kolong itu. Oh, di kolong itu. Iya. Istrinya ditemukan gitu. Agak sana dikit lah. Agak ke sana sedikit ya. Kalau dari sana gampang ngeliatnya.
Memang segera ada ganti rugi Pak ya. Ya, segera ganti rugi, segera ada pemberesan lah.
Kita menata kehidupan kembali gitu. Terima kasih Pak Subagio untuk waktunya. Kita berdoa.
Supaya memang pihak yang bertanggung jawab segera mengganti segala kerugian Bapak yang alami ini.
Ya, sesuai lah pokoknya.
Betul. Ya, tadi wawancara saya dengan seorang warga di RT 06 RW 01 yang ada di Kelurahan Rawabadak, Jakarta Selatan.
Dan mungkin saya ingin menunjukkan sedikit bahwa itu adalah tembok depo Pertamina. Jaraknya mungkin sekitar 20 meter di sini.
Sehingga memang kita lihat bahwa kebakaran yang terjadi di sana akhirnya bisa berdampak di sini.
Dan memang bukan hanya Pak Subagio saja yang rumahnya rusak berat, ada ratusan warga masyarakat.
Bahkan ribuan warga masyarakat yang sekarang tidak memiliki rumah.
Akibat kejadian tersebut. Dan mereka semua minta agar supaya Pertamina dapat bertanggung jawab.
Sehingga mereka dapat menata kembali hidup mereka.
Arya Ditotama, Indra Setiawan, Jakarta.